Sebelumnya Presiden Joko Widodo pada Minggu pagi menggoes sepeda dari Istana Merdeka.
Menuju ke acara pembagian sertifikat tanah untuk warga Jakarta dan sekitarnya.
Presiden Joko Widodo mengayuh sepeda dari Istana Merdeka ke lapangan Park and Ride.
Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat yang berjarak sekitar 800 meter.
Aksi Presiden Jokowi ini menyedot perhatian masyarakat yang sedang menikmati pagi hari bebas kendaraan bermotor.
Acara penyerahan sertifikat hak atas tanah ini adalah bagian dari program percepatan sertifikat tanah di Indonesia.
Pemerintah menargetkan seluruh tanah di Indonesia disertifikatkan.
Usai melakukan pembagian sertifikat, Jokowi tetap mengendarai sepedanya.
Sehingga diserbu masyarakat yang antusias untuk bersuah foto dengannya.
Siapa lagi nih? Bapak celana putih.